Tapi wawancara itu adalah memberikan roh kepada peristiwa yang sebenarnya.
Pas nyoba untuk pakai cleat itu keseimbangannya enggak ini.
Memberikan ruang aman bagi anak-anak yatim piatu.
Satu adalah tanah aluvial dari endapan sungai dan yang kedua adalah aluvial dari marin.